Realisasi penerimaan kepabeanan dan cukai hingga Juli 2018 telah mencapai Rp93,1 triliun.
Sumbangan penerimaan cukai paling banyak berasal dari cukai rokok sebesar Rp64,8 triliun.
Salah satu penyebab pertumbuhan penerimaan cukai tahun ini disebabkan oleh peredaran rokok ilegal.
Yang sudah berhasil dikendalikan.
Dilansir cnnindonesia.com, Direktorat Jenderal Bea dan Cukai Kementerian Keuangan
Mencatat penerimaan tersebut berasal dari cukai sebesar Rp67,8 triliun.
Bea masuk impor sebesar Rp21,5 triliun serta bea keluar sebesar Rp3,9 triliun.
Sementara secara keseluruhan.
Yakni Rp155,4 triliun.